Merasa terusik dengan aktivitas tambang laut,
Bertepatan dengan Hari Bumi pada 22 April.
Ratusan nelayan Desa Batu Beriga, Bangka Tengah,
Dengan didampingi para aktivis lingkungan,
Lakukan aksi damai di kantor Gubernur Kepulauan Bangka Belitung.
Mereka menuntut agar segala aktivitas tambang timah di laut
Dihentikan dan mencabut izinnya. Lalu kembali Banteng.
Namun juga izin tambang PT Timah yang merupakan BUMN.

Pertambangan. Dan ada tiga agenda penting dalam moratorium pertambangan, yaitu satu, stop izin-izin baru yang akan keluar di Kepulauan Bangka Belitung, terutama di wilayah tangkap nelayan, di Kepulauan Rakyat, dan tempat lainnya.
Kemudian evaluasi dan juga review seluruh perizinan yang ada di Tetangga Belitung.
Yang ketiga, yang paling penting adalah percepat pemulihan ekosistem.
Selain itu juga kita menuntut bahwa.
Adanya rekomendasi untuk pencabutan.
Youth HTI di Bangka Barat.
Itu di PT BRS yang mencaplok tanah rakyat hingga 66.000 hektar.
Dan kita minta itu sejak
Kalau terbit izinnya kita sudah meminta untuk dicabut gitu.
Karena sudah pantas untuk dievaluasi dan dicabut IUP HTI di Bangka Barat.
PJ Gubernur Kepulauan Bangka Belitung, Safrizal ZA.
Berjanji akan memenuhi sebagian.
Tuntutan para nelayan tersebut.
Timah, PT Timah, jangan nambang dulu Briga.
Kalau belum ada kesepakatan dengan masyarakat diberikan.
Saya tidak bisa mencabut iur.
Kenapa? Karena IUP bukan saya yang keluarkan.
Tapi saya bisa bersurat.
Saya bisa bersurat kepada kementerian yang mengeluarkan IUP.
Supaya ditinjau kembali yang ketiga.
Saya akan menghimbau dan meminta pemerintah Kementerian ESDM.
Walhi mengklaim bahwa tambang laut tidak hanya merusak ekosistem laut.
Namun juga berdampak ekonomi terhadap nelayan.
Pencari kerang di pantai, maupun aktivitas ekonomi lainnya.
Dan terbukti telah merugikan negara hingga 270
Bangka Belitung.